Dalam pertemuan ini, Presiden didampingi Menko Polhukam, Mendagri, Mensetneg, dan Sekretaris Kabinet.
KPU menyampaikan beberapa catatan penting kepada Presiden terkait proses pemilu yang berlangsung.
Di antaranya waktu kampanye yang terlalu panjang, aktivitas media sosial di pemilu 2019.
Hingga laporan penggunaan anggaran 3 tahun terakhir untuk pelaksanaan pemilu serentak tahun 2019.
Semua evaluasi akan dibahas oleh pemerintah ke depannya.
KPU menilai secara umum pelaksanaan pemilu serentak telah berjalan dengan baik.
Selain itu, KPU juga memberikan beberapa usulan untuk penyelenggaraan pemilu ke depannya.
Sampaikan kepada Presiden dan DPR, KPU juga berencana menyampaikan kepada lembaga-lembaga terkait.
Misalnya MPR, kemudian DPD, kemudian mitra kerja kami, ya, kementerian terkait.
Kepolisian dan TNI.
Laporan ini perlu kami sampaikan sebagai bahan bagi para pihak untuk bisa mengevaluasi.
Memberi masukan, memberi catatan, sekaligus menentukan ke depan langkah kita.
Supaya pemilu dan demokrasi kita menjadi semakin baik seperti apa.